Kondisi pandemi pada saat ini banyak warga mengalami kesulitan ekonomi sehingga harus memutar otak untuk mencari penghasilan demi menyambung hidup.
Tapi di Bandung, Jawa Barat, ada pedagang aneka sop setiap Jumatnya memberikan pelanggannya makan dengan bayar seikhlasnya.
Meski usahanya terdampak pandemi, yakni yang awalnya memiliki empat kedai, namun semenjak pandemi COVID-19, kini kedainya hanya sisa satu.
Namun dengan keadaan seperti itu, ia tergugah untuk membantu sesama setiap hari Jumatnya.
Di sini itu makan secukupnya, bayar seikhlasnya. Jadi yang sudah makan itu mereka ngencleng.
Jadi berapapun yang dia makan, dia uangnya dikencleng. Jadi saya nggak tahu dia mau bayar berapa, bayar berapa terserah. Yang penting seikhlasnya aja.
Rugi nggak sih?
Enggak, alhamdulillah enggak. Sampai selama ini masih tetap bertahan, selama pandemi masih tetap bertahan, nggak rugi juga.
Kedai Sop Iga yang berada di Jalan Adi Flora Raya Bumi Adipura, Gede Bage, Kota Bandung ini sudah memulai programnya Jumat Berkah sejak Juni tahun lalu.
Biasa yang berkunjung mulai dari ojek online, pedagang, buruh, hingga berbagai kalangan membaur menjadi satu.
Ya, itu ide bagus.
Jadi biar pembeli menarik pembeli mencoba dan di hari-hari berikutnya bisa jadi laris gitulah mudah-mudahan.
Di sini pengunjung bisa memilih aneka menu sop seperti sop iga, sop daging, sop kikil, hingga sop sosis.
Untuk cara pembayarannya disediakan kencleng.
Adapun tujuan layanan ini mengajak kepedulian dan semangat berbagi.
Dengan mereka yang kurang beruntung dan mereka yang membutuhkan.
Dian Permatasari, Bandung, Jawa Barat.